lo bobby kan udah jalan
Anak sendiri pergi berangkat sekolah lu kagak tahu.
Din bukan kagak tahu, Be.
Kan Ineke yang mau naik ojek.
Anu, maksudnya sekalian nanya.
Citra udah pergi tadi pagi-pagi.
Mau ke tukang jahit.
Fitting baju pagar ayunya dia sama temen temennya.
Kalau Pagerayu gitu butuh pendamping nggak ya?
Ih, mana Ineke tahu.
Yaudah Bun Bun.
Ai Ai mau melamar ke tempat temen dulu.
Ke daerah Kuningan sama Tanah Abang.
Tadi pagi Citra berangkatnya buru-buru.
Soalnya nanti sore orang tuanya mau datang.
Orang tuanya Citra.
Iya, dari Medan.
Tuanya Citra kapan?
Sampai Jakarta.
Katanya sore.
Udah mendingan, Mak. Alhamdulillah.
Udah kagak, udah nggak ngigo juga.
Seperti itu.
Iya, Mak. Tapi masih lemes katanya.
Kasian anak emak.
Terus dokter bilang apaan?
Ya kata dokter udah mendingan, tapi belum boleh pulang.
Be, mungkin jalan ya.
Iya dah, gua doain dagangan lu laku.
Biar lo cepet bisa beli rumah sendiri.
Din, gue bukannya ngusir.
Gue pengen lu mandiri, ngerti kagak lu?
Bur! Cang hijau.
Teriak aja di sini.
Terus malam tidur kagak?
Si Tati minta dia beli minum.
Ya udah istirahat sono gih.
Ntar siang biar emak yang gantian nungguin.
Mau ojak anterin?
Mama mau ke sana sendiri?
Kagak sih kayaknya.
Kenapa lu senyum-senyum begitu?
Kagak, Mak. Ya udah, Mak, Ojak istirahat dulu.
Ya udah sono istirahat, tapi habis istirahat jangan lupa ngojek.
Kita perlu duit buat biar rumah sakit.
Baik, Om Harun.
Om mau ke mana?
Ada perlu ke tempat teman.
Mau berangkat sekolah ya?
Udah pakai seragam gini.
Mau nungguin siapa nih?
Ya udah kalau gitu.
Saya duluan ya.
Duduk dulu deh.
Iya, Mak, makasih.
Salah ya, Mak?
Kata ojak sih udah mendingan.
Tapi kagak tahu dah.
Mak juga belum ke sono.
Mau saya temenin, Mak?
Kamu menang lotre, Pur.
Enak aja lu, Tis.
Sorry ya, gue gak main judi.
Kenapa tuh senyum senyum sendiri?
Daripada gue merenggut sendiri, pilih mana lu?
Enggak dua-duanya atuh, Pur.
Gue lagi seneng, Tis.
Kalau bisa sih.
Saya nggak pengen tahu.
Eh, kalau ada temennya lagi cerita dengerin dong.
Iya.
Tuh apa?

ternyata cowok yang kemarin buncengin citi
Citra itu bukan pacarnya.
Terus ntar sore orang tuanya Citra mau datang dari Medan.
Yang mau datang orang tuanya Citra, kenapa kamu yang seneng, Pur?
Etis, berarti ini kesempatan gue buat ngedapetin hatinya orang tuanya Citra.
Mak masih terima pesanan kue, Mak?
Sekarang sih kagak.
Ya, Mak juga bingung.
Kagak enak nolak nolakin pesanan terus.
Sibuk ngurusin Potati ya, Mak?
Kalau saya boleh usul, Mak.
Kalau pesanan kuenya dikit, dikerjain sama Poyanti aja.
Kalau emak butuh bantuan, saya siap bantu kok, Mak.
Oh, seperti itu.
Waalaikumsalam, Bang Herman.
Duduk, duduk, Bang.
Maaf, Mak. Saya sekalian pamit ya, Mak.
Buru-buru, saya tidak mengganggu kan?
Enggak kok, Om. Assalamualaikum.
Kemarin Potati kelihatan kurus deh, Pak.